Kita potong rambut lo dulu ya.
Seenggaknya biar penampilan lo berubah.
Bilang menyesal ya.
Karena udah gak percaya sama aku.
Sebaiknya nggak usah.
Soalnya udah gak berguna juga kan.
Udah lewat juga semuanya.
Jangan emosi ya.
Cuma kan kita kan memang banyak kepentingan kan.
Urusan yang lebih penting juga banyak.
Jadi buat urusan kayak gini nggak mau diperpanjangin aja sih.
Sebenarnya pagi ini saya sama Andin juga mau ke rumah Anda.
Seharusnya sekarang kita satu suara kan?
kebetulan saya bawa handphone elsa
silahkan kalau mau ngajak
Orang terakhir yang berkomunikasi dengan Elsa adalah.
Tadi malam saya coba hubungin Ricky.
Tapi handphonenya nggak aktif.
Ini menambah kecurigaan.
Kalau sekarang saya berpikir.
Elsa pasti lagi dengan Ricky.
Ada video call dari Ricky juga.
Sepertinya Elsa.
Sering sekali berhubungan dengan Ricky.
Kayak yang udah-udah, dia kan juga udah minta tolong sama Ricky kan.
Untuk minta pengakuan kalau dia yang hamilin Elsa.
Ya mungkin aja sekarang dia minta tolong lagi sama Ricky.
Andin, aku tahu.
Dulu kamu sangat sangat terluka.
Dengan keputusan yang aku ambil.
Iya betul, Andin.
Mama juga mau minta maaf sekali lagi ke kamu.
Ya mungkin ini memang udah gak ada gunanya.
Tapi hanya itu yang bisa Mama lakukan ke kamu.
Udah lewat juga.
Ya, terlepas dari itu semua.
Penyesalan aku dan mama.
Makan secara lebih besarnya lagi keluarga aku.
Mungkin tidak cukup.
Untuk itu kita berusaha untuk melakukan yang terbaik.
Terlebih lagi soal.
Membantu untuk mencari tahu di mana Elsa berada.
Karena bagaimanapun juga Elsa harus mendapat hukuman yang setimpal.
Setelah ini kami rencananya ingin ke kantor polisi.
Saya ingin membawa handphone ini sebagai barang bukti.
Mudah mudahan keterangan yang bisa didapat dari handphone ini bisa digunakan polisi.
Terlebih untuk menghubungi Ricky.
Lagi.
Perlu kita ke kantor polisi, Mas?
Anda saja sudah cukup kan?
Bisa nanti Anda tolong kabari saya kalau ada perkembangan?
Saya dan Andin mau ke rumah Papa Surya.
Masih ada yang ingin dibicarakan?
Kayaknya kita juga harus berangkat sekarang ya, Ma.
Kita mau langsung kantor polisi, jadi sekali kita permisi, mudah-mudahan secepatnya polisi bisa bergerak dan Elsa bisa ditemukan.
Ini kita mau ke mana?
Kita potong rambut lo dulu ya.
Seenggaknya biar penampilan lo berubah.
Tolong potongin rambut dia ya.
Waduh mas, saya di sini cuma nyukur khusus buat cowok mas.
Kalau cewek saya belum pernah.
Udah Mas, potong rambut saya sebisanya aja ya.
Tapi Mbak, nanti takutnya hasilnya jelek, Mbak.
Dekat sini ada kok.
Salon khusus buat cewek.
Gede lagi salonnya.
Dan pasti hasilnya juga lebih bagus, Mbak.
Udah bener Ricky bawa gue ke sini.
Kalau di salon besar malah jadi banyak orang yang lihat gue nanti.
Saya mau potongnya di sini.
Untuk modelnya nggak usah dipikirin ya.
Mbak, topinya, Mbak. Maaf, Mbak.
mas dapet aja

mas udah terbuka lagi lah di rumah ni

Aku
Waalaikumsalam warahmatullahi. Din. Halo.
Aku seneng banget loh, Ma, akhirnya mama balik lagi ke sini.
Mama pasti sedih ya mikirin Elsa.
Ma, tapi percaya sama aku, mama tuh gak pantas di sana.
Dan mama bukan pelakunya.
Mama gak bisa berhenti mikirin Elsa.
Ada nggak Elsa hubungin mama?
Elsa ngasih tau gak dia pergi ke mana?
Ini untuk kebaikan Elsa.
Nanti hukuman dia juga makin berat loh, Ma.
Karena dia kabur-kaburan terus.
Din, Mama benar-benar nggak tahu Elsa ke mana.
Elsa sekarang ada di mana mama tuh nggak tahu.
Elsa nggak ada hubungin mama sama sekali, makanya mama.
Kamu gak ada niatan untuk berhenti cari Elsa.